Jalan rusak yang menghubungkan sejumlah kecamatan di daerah Lampung Selatan, Provinsi Lampung menjadi sorotan.
Usai seorang selebgram melakukan aksi mandi lumpur di jalan yang rusak dan mengunggahnya di media sosial.
Dalam akun Instagramnya @umuhani89, selebgram yang bernama Ummu Hani ini memposting foto dan video dirinya yang duduk dan tiduran di kubangan jalan rusak dengan membawa kertas bertuliskan ungkapan keresahan masyarakat.
Kondisi jalan yang dilintasi oleh 5 desa ini pun berlubang dengan lebar 1 hingga 2 meter dengan kedalaman 20 hingga 50 cm yang tersebar di sepanjang jalan.
Para pengendara harus ekstra hati-hati saat melintas. Mereka pun berharap pemerintah segera memperbaiki jalan yang rusak yang sudah terjadi sejak 3 tahun lalu ini.
Banget. Nah, apa terutama nih? Ya di ban lah, istilahnya kan di ban, di kendaraan juga ya cepat rusak, di ban ya kalau hujan kan licin, yang mater-mater di ban kan cepat tipis.